Di Bogor, Jawa Barat, warga Kampung Sapora, Kelurahan Cibinong dikagetkan dengan temuan tengkorak dan tulang belulang manusia.
Bungkusan kain ini tercecer di tiga titik jalur selokan.
Sebenarnya sih sambil cari-cari batu karang untuk bonsai saya.
Cuman berhubung pas terlihat batu kok aneh gitu, nggak tahu kepala manusia.
Polisi yang melakukan olah TKP menemukan barang dan pakaian yang ditumpuk bungkusan gorden dan karung.
Diduga korban berjenis kelamin wanita lantaran memiliki ciri-ciri rambut panjang dan bra yang masih menempel.
Kalau untuk sementara ini diduga perempuan ya, karena memang ada peralatan atau pakaian perempuan. Kemungkinan ini juga sudah lama sekali karena sudah hancur. Untuk

Tulang dan tengkorak manusia tersebut dibawa ke Rumah Sakit Kramat Jati untuk dilakukan otopsi dan identifikasi.